Inilah rekaman video amatir milik warga yang viral di media sosial.
Saat mereka menggerebek sebuah ruangan yang di dalamnya diduga sebagai tempat praktik perdukunan.
Peristiwa yang terjadi pada Kamis malam ini menghebohkan warga.
Karena ditemukan sejumlah benda-benda yang tidak lazim beserta puluhan lembar foto.
Peristiwa penggerbekan berawal saat ada sejumlah anak-anak yang merekam suasana isi dalam ruangan ini melalui jendela.
Rekaman ini lalu menyebar hingga akhirnya membuat warga penasaran.
Dan bersama-sama mendobrak pintu meski telah dilarang oleh ketua RT.
Kecurigaan warga dengan tempat ini menjadi kuat karena di dalamnya ditemukan sejumlah benda-benda yang biasanya digunakan untuk ritual tertentu.
Mulai dari dupa, batu yang dibungkus kain putih, puluhan lembar foto, hingga kartu anggota partai.
Hingga saat ini aparat setempat masih mencoba menghubungi pemilik gedung bekas sekolah menengah kejuruan swasta ini.
Penasaran dari warga melihat hal-hal yang tidak pernah mereka lihat.
Tetap ngotot untuk memaksa mendobrak pintu tersebut.
Hanya sampai saat ini kami tetap mencoba menghubungi pemilik gedung.
Karena kondisi gedung itu perlu Bapak Ibu ketahui bahwa itu kondisi gedung.
Meski sempat diobrak-abrik oleh warga yang menuding tempat ini sebagai rumah santet.
Sejumlah benda-benda yang dianggap untuk bahan ritual tertentu ini.
Masih tetap utuh di dalam ruangan.
Demi keamanan, Ketua RT pun menghalau warga agar tidak melakukan pengerusakan. Muhammad Bakri, Maros, Sulawesi Selatan.